Ratusan calon penumpang tujuan Pulau Kangean.
Memadati Pelabuhan Kalianget Sumenep, Madura, Jawa Timur, Rabu siang.
Mereka antre untuk naik ke kapal Monggiango Hulalo.
Yang akan berlayar ke Pulau Kangean.
Sejumlah penumpang mengaku rela berdesakan.
Agar bisa pulang untuk menyambut awal puasa bersama keluarga di rumah.
Kita nggak apa-apa desak-desakan di kapal.
Karena ini merupakan kapal yang terakhir menjelang bulan Ramadan.
Kita juga biasa berpuasa pertama di kampung halaman bersama keluarga.
Mengejar kapal juga, Pak, biar tidak seperti sekarang ini.
Sekarang ini kan kepulauan banyak sekali masyarakat dari kepulauan itu merantau gitu.
Kepala Badan Pengelola Transportasi Darat atau BPTD Pelabuhan Kalianget, Tarto, mengungkapkan.
Saat ini kenaikan jumlah penumpang belum terlalu signifikan, hanya sebesar 10%.
Namun, ada kenaikan signifikan pada jumlah pengiriman barang.
Kalau sekarang ini kalau untuk penumpang sih sebetulnya belum seberapa lah, paling kenaikan paling sekitar 10%.
Cuma berbarang, permintaan barang yang masih sangat tinggi untuk stok di kepulauan.
Jadi kemarin itu kan rencananya kan kapal ini ada rencana hari Minggu kemarin mau nambah trip.
Tapi karena satu hal jadi nggak jadi, akhirnya barangnya numpuk sekarang.
Di hari Rabu ini.
Peningkatan jumlah arus mudik lebih awal terjadi untuk semua lintasan kepulauan seperti Pulau Kangean, Sapeken, Raas, Sepudi, dan Masalembu.
Memasuki bulan Ramadan hingga masa libur Lebaran, arus mudik biasanya akan selalu ramai.
Terutama untuk muatan barang kendaraan karena tidak semua kapal bisa mengangkut kendaraan roda empat.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Madura, Jawa Timur.